Banyak orang yang mengawali dan melewati harinya dengan secangkir kopi.
Minum kopi tidak hanya sebatas menikmati rasa.
Tetapi juga melibatkan cerita dan pengetahuan budaya.
Para penikmat kopi sering kali saling berbagi cerita tentang sejarah kopi.
Proses budidaya, dan bagaimana kopi menjadi bagian yang utuh dari kehidupan masyarakat.
Dan itu jenis kopinya. Ini Mas.
Nah, ini Hilltopia Liberica.
Nah, memang ya belum terlalu populer ya.
Ini jadi kayak ada fruity-fruitynya.
Iya, rasa buahnya unik banget gitu.
Yang saya tahu cuma Arabica sama Robusta. Sama.
Salah satu kopi yang mewakili dataran rendah Indonesia, Mas.
Kami selalu ingin mempertanyakan banyak hal.
Bagaimana proses di balik secangkir kopi?
Sebelum akhirnya bisa dinikmati.
Kopi Liberika adalah kopi asli Kalimantan.
Kopi yang merupakan sebagai kopi pamornya Borneo.
Di bawah sinar matahari yang hangat.
Dan hamparan hijau perbukitan.
Kami menjelajahi keajaiban alam dan budaya.
Yang melekat pada secangkir kopi dari Kalimantan Barat.
Sejarah kopi di Kalimantan bukan hadir kemarin sore.
Ada banyak anggapan seluruh pulau di Indonesia.
bisa tumbuh kopi, kecuali Kalimantan.
Lahannya yang dominan gambut.
Banyak yang meragukan kopi akan tumbuh secara bagus di sana.
Nyatanya, jenis kopi Liberika menjadi salah satu
Yang paling cocok mewakili dataran rendah di Indonesia.
Bu, ini benar kebun kopi Liberika?
Saya sempat dikenalkan sama Mas Iwan.
Katanya untuk mau tahu kebun kopi Liberika itu di Desa Kayong ya.
Di Desa Podorukun di sini. Oh, Desa Podorukun.
Ini lagi pembuangan tunas yang Bu Leni itu memetik buahnya.
Udah lama nggak dipetik, terlambat. Udah.
Bu, kalau saya lihat ini kan ada warna hijau, warna merah. Ini yang membedakan apa nih, Bu?
Iya, yang sudah boleh dipetik.
Asal usulnya kopi Liberika ini seperti apa, Bu?
Kan dulunya bapak saya itu minta dari desa tetangga itu dari orangnya dari Banyuwangi.
Langsung dia minta benihnya tahun
seribu sembilan ratus delapan puluh enam penanaman kopi pertama
Bagi masyarakat, khususnya Kalimantan Barat, kopi bukan sekedar minuman harian.
Tetapi sebuah ritual yang menyatukan keluarga dan komunitas.
Di tengah dedaunan hijau, tanah Kalimantan Barat menghasilkan biji kopi yang menjadi kebanggaan bagi para petani.
Kopi yang kini jadi salah satu ikon.
Dari kekayaan alam dan budaya masyarakat Kayong Utara.

Jadi buah yang matang itu yang merah.
Di sini, kopi ditanam dengan cinta dan menghargai alam.
Petani memahami setiap tahap pertumbuhan tanaman dengan baik.
Kopi yang dihasilkan memiliki kualitas yang luar biasa.
Jadi namanya proses perambangan ya Pak. Proses perambangan. Prosesnya kita.
Obat. Minum.
Kopi Liberika Kalimantan Barat bukan hanya sekedar minuman nikmat.
Setiap cangkir kopi ini membawa
Kopi telah menjadi tulang punggung perekonomian lokal.
Bagi ribuan petani dan masyarakat sekitar.
Dalam setiap biji kopi yang dihasilkan,
Terkandung harapan dan kemajuan bagi mereka yang menjalani kehidupan di tanah Kalimantan.
Kopi Liberika dari Kayong Utara memberikan pengalaman rasa yang berbeda.
Dengan sentuhan buah-buahan dan cita rasa yang berani.
Inilah kenikmatan yang menenangkan.
Yang mengajak kita menyelami hamparan alam Kalimantan Barat lewat setiap tegukan.
Jadi gimana? Udah ke mana aja? Udah. Ya.
Iya, tadi udah ketemu sama Bu Ika sama Pak Mukidi ya.
Yang abang bilang ya di Kabupaten Kayong.
Ya kayak yang biasa gue tahu ya, bagus, indah. Iya. Iya.
Kan. Ya. Benar. Ternyata memang dataran rendah ya. Ya.
Nyatu sama sawit ya.
Jadi memang seperti yang kita bicarakan di ketemu awal di Pontianak.
Makanya saya bilang kita ini ciri khas dataran rendah itu ya.
Kita tidak akan mendapatkan.
Sebuah landscape yang ya seperti yang diekspektasikan lah ya.
Di sini kita lebih pengennya itu di Kayong Utara ini ada sebuah satu jenis kopi yang benar-benar bisa tumbuh.
Kalau di tempat lain kan di lapangan daerah.
Daerah penghasil kopi lainnya itu kan dia perbukitan.
Nah, tapi di sini bukan itu yang kita utamakan.
Tapi yang kita utamakan adalah di bagaimana si Liberica ini bisa menjaga lingkungan di dataran rendah.
Nah, itu salah satu contohnya nanti yang tempat yang udah Mas Adi pergi kemarin itu.
Itu adalah salah satu demplot yang sebenarnya bagus banget kalau kita landscaping dari atas ya.
Itu akan melindungi kawasan gambut.
Sehingga kita harus bisa memberikan nilai tambah di gambut.
Lempeng ke situ itu adalah satu kawasan mangrove.
Kenapa harus ada mangrove dulu nih?
Pasang surut yang tidak lama seperti itu.
Seksinya itu adalah kopi yang bisa untuk menjaga lingkungan.
Sebuah perjalanan kopi dan Kalimantan Barat yang tidak terpisahkan.
Dari keindahan alam yang melimpah, budaya yang kaya, hingga setiap tegukan
Kopi yang membawa kita merasa.
Bagi para penikmatnya untuk memberikan dorongan positif.
Bagi dunia kopi secara keseluruhan. Dengan mengakui nilai.
Kualitas dan cerita di balik kopi, kami selalu.
Percaya akan selalu banyak cerita yang tak
kopi tetap butuh pengakuan dari penikmatnya

untuk memberikan dorongan positif bagi dunia kopi secara keseluruhan
untuk beberapa masalah yang bisa pengelakkanzesa kiwimali
kualitas dan cerita di balik kopi
kualitas dan cerita di balik kopi